Bawa Herli Pancal.
Kayaknya aman nih gue.
Semua udah pulang.
Mau pesen lagi, Neng?
Satu lagi diambil.
Bu, spaghettinya satu.
Tunggu sebentar ya.
Harganya 25.000.
Kenapa semua orang pada pesen makanan ini ya?
Ya.
Maaf ya, nggak kebagian.
Boleh gabung kan?
Itu makanan kesukaan aku.
Buat lo aja.

Thank you so much.
Papa yang jelas direktur suatu bank.
Dan dia punya.
Your dad punya.
Kenalin dulu dong, gue Glenn.
Ini nih sebentar ya.
Makan itu spaghetti meatballs.
Itu buat lu deh.
Lo anak siapa, terus bokap lo punya apa?
Bokap gue sih gue kurang jelas ya, dia bisnis gitu lah.
Tapi dia hobinya kayak piloting gitu.
Jadi dia suka bawa jet gitu. Dia ada di rumah ada 12 private jet lah.
Yaudah, kalian berdua duduk sini ya. Come on, come on, sit down.
Oh iya, duduk sini. Aduh, nggak ada bangku ya.
eh boleh beliin bangku gak buat gue
Ini dua cowok tajir yang mesti gue dapetin.
Aduh, mampus gue ini. Cowok ini pasti tajir gila.
Bisa bahaya gue kalau Laura bisa jadian sama dia.
Gila, tajir mampus nih orang. Kampret.
Yaudah, gue beli spaghetti meatballs lagi, terus gue ambil kursi lah ya.
Yaudah, gue mau beli spaghetti big bowl-nya.
Pokoknya kita harus culik tuh anak. Oke? Gua nggak mau gagal lagi.
Lo pikir gue juga mau gagal? Ya enggak lah, kita sama kok.
Nah, Yasi gimana?
Tante, aku berhasil ngajak Laura ke pestanya Gita.
Oke, bagus. Gua nggak percuma bayar lu ya.
Lu tenang, ada bagian.
Heeh.
Yo, thanks ya.
yuk thanks ya
Rencana kita lanjut. Kita culik tuh anak.
Oke, lu ngerti kagak sih?
Jangan lupa ya nanti malam.
Oke, no problem. Don't worry. Tunggu aku ya.

Oh my gosh, Opi, aku happy banget hari ini karena malam ini kita bakal ke pesta anak-anak borju, banyak cowok-cowok keren.
Gue nggak mau pergi.
Opi, Opi, kita tuh harus pergi.
Ini pesta kalangan anak-anak jet set, tau nggak?
Bodoh. Pokoknya gue nggak mau pergi, Ra.
Opi, kita harus pergi, gimana sih?
Kalau orang pada curiga sama kita gimana coba?
Rahasia kita kebongkar.
Biarin aja. Gue tetap nggak mau pergi.
Mobil punya siapa? Rumah punya siapa? Baju-baju punya siapa? Gue punya apa coba?
Masa gue ke party-nya naik bemo atau
Mudah-mudahan gak ada yang ngeliat kalau gue bawa Herli Pancal.
Kayaknya aman nih gue.
Semua udah pulang.
Dan gak ada yang ngeliat kalau gue pulang jalan kaki.
Kita tuh harus hangout sama anak kaya.
Pokoknya kita harus ke party, oke?
Lo harus buka mata.
Ra, Sisi itu temenan sama lo gak tulus.
Pokoknya gue gak mau pergi, Ra.
Lo kan tahu.
Gue dulu orang kaya.
Sekarang gue anak tukang cuci.
Kalau gue gak ke party itu, mending gue mati aja.
Aku yang mau die aja, Tante.
Eh, kunaon mau is dead?
Kamu teh masih muda, masih cantik.
Geuning sakit maneh teh nya.
Aku tahu aku beautiful.
Tapi kan aku sama Opi diundang untuk ke party.
Iya atuh Opi kunaon ditolak atuh.
Teu kenging kamu teh kudu ikut ya.
Supaya kamu tidak kupernya.
Tante, tapi mereka tuh.
Nah, sok kita ke mall sekarang.
Beli baju, ya.
Aduh, capeknya belanjanya.
Udah beliin aku baju-baju.
Sama masalah cemen soal baju mah.
Sok atuh. Yuk.